Dua jaksa penyidik KPK ditarik mendadak oleh Jaksa Agung.
Penarikan dua jaksa KPK ini dikhawatirkan tuai asumsi negatif.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di gedung KPK.
Dito, bagaimana klarifikasi dari KPK terkait asumsi yang beredar saat ini di masyarakat?
Tentang penarikan dua jaksa agung KPK.
Ya, halo, selamat malam Aldi.
Memang terkait hari ini saya tadi sempat berbicara dengan salah satu jaksa penuntut umum KPK.
Yang hari ini resmi menjalani hari terakhir di KPK, yaitu Yadin Palebangan.
Memang dia mengatakan pertama mengatakan bahwa memang merasakan sedih harus meninggalkan lembaga KPK.
Yang sudah tempat ia bekerja selama kurang lebih sekitar 6 tahun.
Karena memang dia masih memiliki masa sekitar 4 tahun lagi untuk menjabat di KPK.
Untuk bekerja di KPK itu sendiri.
Mengenai spekulasi tersebut tadi memang baik Yadyn dan juga Ketua Wadah Pegawai KPK.
Yudi Purnomo sendiri tidak ingin berkomentar terlalu jauh.
Soal spekulasi-spekulasi yang beredar terutama di media atau di media sosial.
Terkait penarikan mereka kembali ke instansi asal mereka, yaitu Kejaksaan Agung.
Apakah ini terkait dengan sebuah kasus yang saat ini mereka tangani?
Mereka tidak mau berkomentar terlalu banyak soal itu.
Tapi memang Yamin Palembangan sendiri mengatakan bahwa dia pada prinsipnya.
Sedih harus ditarik kembali, harus meninggalkan KPK.
Terutama nilai perjuangan KPK yang sudah dibangun selama ini.
Tapi memang dia mengapresiasi langkah dari organisasi Kejaksaan Agung yang menariknya kembali dan dia juga.
Menyampaikan apresiasinya bahwa dia diberi kepercayaan nantinya untuk menangani kasus besar.
Itu kasus PT Jiwasraya yang saat ini mana sudah 5 tersangka yang ditetapkan.
Dan puluhan saksi yang diperiksa.
Sementara itu dapat saya sampaikan juga bahwa Ketua Wadah Pegawai KPK.
Yudi Purnomo sendiri mengatakan bahwa memang hal ini bisa menjadi presiden buruk.
Bagi pegawai-pegawai KPK yang saat ini masih ada di sini.
Sebab apabila nanti hal ini dibiarkan, ada asumsi bahwa nanti ketika mereka menangani
Sebuah kasus besar dengan profil yang tinggi.
Maka hal yang sama dapat terjadi juga pada mereka.
Mereka akan ditarik dan hal ini disebut oleh Yudi.
Merupakan bisa menjadi sebuah bentuk upaya untuk melemahkan kinerja dari KPK itu sendiri.
Sebab apabila nanti sebuah jaksa atau pegawai KPK ditarik lagi ke instansi mereka,
Hal itu akan menyulitkan proses penuntutan.
Hal itu juga dapat menyebabkan sebuah kasus menjadi tertunggak.
Sehingga Dudi menegaskan bahwa memang diperlukan sebuah aturan yang jelas.
Apabila nanti ada pegawai yang dipinjamkan ke KPK.
Mereka dapat bekerja.
Sampai menuntaskan masa jabatannya atau sekitar 10 tahun atau berapapun itu.
Nanti baru kemudian dikembalikan.
Dan meminta supaya hal ini tidak sampai terjadi lagi dan hal ini dengan penarikan kembali.
Dua jaksa Kejaksaan Agung merupakan yang terakhir kali terjadi selama di KPK itu sendiri.
Dapat saya sampaikan juga bahwa memang Maksud saya Yadin Palebangan sendiri.
Dia memang tadi sempat mengakui bahwa memang dia terlibat upaya penyelidikan secara rahasia.
Penyelidikan untuk kasus.
Yang melibatkan komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Dia membenarkan bahwa memang dia saat ini sedang menanganinya.
Sedang melakukan analisis bersama tim untuk masa penyidikannya sendiri.
Sehingga memang ditarik.
Tapi selain itu juga Yadin sendiri telah menangani sebanyak 13 kasus untuk KPK.
Di mana KPK salah satu kasus yang saat ini berjalan adalah soal kasus.
Melibatkan kepala daerah di Kepulauan Riau itu sendiri.
Baik, Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari gedung KPK Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda.